Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG mengakui adanya suhu lebih panas yang terjadi di beberapa wilayah selatan Indonesia termasuk di Jakarta.
Peningkatan suhu cuaca diprediksi masih akan terjadi hingga pekan depan.
Terpantau suhu cuaca yang lebih tinggi tercatat di beberapa lokasi seperti di Ciputat, Jakarta Selatan, 39,4 derajat Celcius.
Sementara hingga Rabu siang, suhu di wilayah Jabodetabek berkisar antara 33 hingga 34 derajat Celcius dan sebagian wilayah Banten dengan suhu 36 derajat Celcius.
Naiknya suhu lebih banyak terjadi di bagian selatan Indonesia.
Hal ini karena secara periodik matahari bergerak semu dari arah utara ke selatan.
Sementara kondisi atmosfer masih cukup kering sehingga potensi awan hujan yang biasanya menghalangi terik matahari menjadi sedikit pertumbuhannya.
Dan warga yang beraktivitas di luar ruangan juga dianjurkan untuk minum air yang cukup agar tidak dehidrasi akibat meningkatnya suhu.
Hasil pantauan kami sampai dengan tadi siang, yang suhu cukup tinggi bisa dikatakan seperti itu, tercatat di daerah Serang, Curug, dan sebagian besar di daerah Semarang.
Sedangkan daerah Papua sendiri, pantauan terakhir kami sampai dengan tadi siang berkisar antara 31 sampai 32.
Jadi yang mengatakan suhu sampai 50 derajat Celcius di daerah Jayapura itu adalah hoax.
Kita prediksi untuk 3 hari ke depan suhu masih cukup tinggi ya, terutama untuk di daerah selatan Indonesia.
Yang tadi saya katakan dari mulai Jawa, Bali hingga Nusa Tenggara.
Kita perkirakan dalam 3 hari ke depan suhunya masih cukup tinggi, berkisar antara 35 sampai dengan 38.